Teka-teki pembantaian satu keluarga di Banyuasin, Sumatera Selatan akhirnya terungkap.
Otak pelaku ditangkap di kawasan Cikarang, Bekasi bersama sang istri.
Pelaku menghabisi korban dan keluarganya karena takut dilaporkan ke polisi atas kasus jual beli lahan.
Setelah menangkap tiga dari empat eksekutor yang menghabisi nyawa Matasir dan empat anggota keluarganya itu,
Tim Polda Sumatera Selatan dan Polres Banyuasin menangkap Agus Mubarok.
Agus mengaku menyuruh empat pemuda untuk ke rumah Tasir yang berujung pada pembantaian satu keluarga.
Agus Mubarok takut dilaporkan ke polisi karena korban Matasir merasa tertipu atas pembelian 4 kafling tanah.
Karena dua kafling di antaranya ternyata bermasalah.
Kemarin pagi ya, berhasil juga kita tangkap yang diduga sebagai otak. Ya.
Yang diduga sebagai otak perencanaan pembunuhan.